Aksi nekat menerobos barisan barikade petugas Satpol PP.
Dilakukan seorang pengendara motor box.
Di kawasan Kebon Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Minggu sore.
Pengendara motor box tersebut nekat tancap gas lantaran
Tak menggunakan masker saat berkendara.
Petugas yang berjaga tak kuasa menghalau laju kendaraan.
Yang berkecepatan tinggi dan melaju tidak beraturan.
Petugas akhirnya membiarkan pengendara tersebut lolos dari razia.
Namun sejumlah pengendara lain yang kedapatan.
Tak menggunakan masker langsung diberikan sanksi.
Para pelanggar yang tak mampu membayar denda sebesar Rp250.000.
Dikenai sanksi sosial yaitu menyapu jalan.
Meski Pemprov DKI Jakarta masih meniadakan
Kawasan Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau Car Free Day.
Di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Kawasan ini tetap ramai dikunjungi warga yang berolahraga pada hari Minggu.
Sayangnya masih banyak warga yang tak mematuhi protokol kesehatan.
Sejumlah warga termasuk anak-anak yang kedapatan tak menggunakan masker.
Selama berolahraga langsung diberi sanksi dan arahan oleh petugas.
Petugas gabungan gugus COVID-19 Polres Metro Bekasi.
Kota Kodim 0507 dan Satpol PP Kota Bekasi.
Minggu malam menegur sejumlah warga.
Yang tengah berkumpul dengan tidak menggunakan masker.
Dan menjaga jarak di alun-alun.
Kota Bekasi, Jawa Barat.
Sejumlah pedagang pun turut ditegur petugas.
Karena saat melayani pembeli tidak menggunakan masker.
Razia seperti ini akan terus digelar.
Demi mendisiplinkan masyarakat.
Untuk selalu mentaati aturan protokol kesehatan.
Selama berada di luar rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.